Tidak, itu tidak benar, itu bohong.
Ibunda tidak pernah melakukan apa pun.
Dengarlah perkataanku, Ibunda.
Tidak ada di dunia ini.
Penjahatnya akan mengaku dengan kejahatannya.
Rai Kentring Manik.
Kenapa dia berteriak seperti itu?
Ibunda. Putraku, putraku maafkan.
Lagi pula ada apa, Ibunda?
Mengapa ibu lari-larian?
Putraku, ibunda tadi dikejar-kejar oleh ular, putraku.
Mengapa ibunda harus berbohong kepadaku?
Tidak, putraku, ibunda tidak berbohong.
Demi Dewata Agung, Ibunda bersungguh-sungguh.
Ibunda tadi dikejar-kejar oleh ular.
Sebenarnya, Ibunda telah berhasil mendapatkan tusuk konde nih Mas Rara Santang.
Tusuk konde itu memang bisa berubah menjadi ular.
Ibunda perintahkan tusuk konde itu untuk mengejar dan mematuk Yunda Subanglarang.
Tapi ular itu malah berbalik menyerang ibunda putraku.
Bahwa Ibunda Subanglarang sekarang sudah menjadi penyihir jahat.
aku sudah menang
Aku.
aku sudah menang
aku sudah menang
aku sudah menang
aku sudah menang
aku sudah menang
aku sudah menang
aku sudah menang
aku sudah menang
Aku
Aku akan menangkapmu.
aku sudah menang
aku sudah menang
aku sudah menang
aku sudah menang
aku sudah menang
Aku.
Aku
aku sudah menang
aku sudah menang
Aku
Aku.
Aku.
Aku.
Aku
Aku
aku sudah menang
aku sudah menang
aku sudah menang
Aku.
Aku
Aku.
Aku
aku sudah menang
Aku.
aku sudah menang
Aku.
aku sudah menang
aku sudah menang
Kau.
aku sudah menang
Aku.
aku sudah menang
aku sudah menang
Aku.
Aku
Aku
aku sudah menang
Aku.
aku sudah menang
Aku.
Aku.
aku sudah menang
Aku.
Aku
Aku
aku sudah menang
aku sudah menang
Aku.
Aku.
aku sudah menang
Semoga saja ini bisa menjadi.
Kau
Si Akos teh ke mana ya?
Kasep tidak ada di sini.
Dia sudah dibawa pergi oleh Prabu Marta Singa.
Prabu Marta Singa menyebutkan dia adalah putranya.
Raden Atang namanya.
Prabu Marta Singa.
Pasti mempunyai rencana yang sangat buruk.
Nyi Iroh juga sependapat tuh.
Apaan ini? Nanda Prabu Rai, apa salahku? Kenapa aku ditangkap?
Diam! Bawa penyihir ini ke penjara. Cepat!
Bukankah sudah kuberikan kepada Bunda Ratu Kentring Manik?
Kenapa bisa di kamarku?
Ibunda Ratu Kentering Manik.
Tidak menyukainya, sehingga dia mengembalikan tusuk konde ini kepadaku.
Nanda Prabu, Rai, Nanda, apa salah yang telah aku perbuat? Apa?
Ibunda masih saja menanyakan akan hal itu. Tentu saja aku memiliki bukti bahwa ibunda telah menggunakan sihir.
Untuk menciptakan ular dan membuat ular itu mengejar Ibunda Kentering Manik.
Tidak, itu tidak benar, itu bohong. Ibunda tidak pernah melakukan apa pun. Diam!
Dengarlah perkataanku, Ibunda.
Tidak ada di dunia ini penjahat yang akan mengaku dengan kejahatannya.
Benar, Yunda. Dan kau sekarang tidak bisa mengelak lagi. Buktinya sudah nyata.
tapi nanda rai
Aku